Tumpeng biasanya identik dengan nasi yang dibentuk kerucut dengan hiasan aneka lauk pauk di sekelilingnya.
Namun tumpeng yang satu ini cocok bagi Anda yang sedang diet karena berbahan dasar puding.
Yaitu lauk pauk diganti dengan aneka buah segar.
Wih, cantik-cantik ya.
Jangan salah, ini bukan tumpeng biasa.
Ini namanya tumpeng puding.
Tampilannya yang warna-warni sungguh menggoda selera.
Ingin ikut mencicipinya?
Ikuti dulu proses pembuatannya karena cukup mudah dan bisa Anda tiru di rumah.
Yang membuat tumpeng ini istimewa adalah tambahan buah mangga segar dan yogurt berkualitas.
Tahap pertama, haluskan buah mangga yang dicampur yogurt.
Lanjutkan dengan masak campuran gula, serbuk agar-agar, air, dan yogurt.
Tunggu hingga mendidih, masukkan jus buah mangga dan aduk hingga rata.
Sekarang, masukkan ke dalam cetakan seperti ini dan diamkan hingga mengeras.
Sebagai pengganti lauk pauk, gunakan buah-buahan segar.
Ada mangga, anggur, strawberry, peach, leci, dan kiwi.
Puding tumpengnya udah jadi dan sekarang giliran makan.
Lembutnya puding serta segarnya buah-buahan langsung lumer di mulut.
Ini rasanya lebih enak dibandingkan puding pada umumnya.
Karena menggunakan bahan yang fresh, jadi rasanya lebih segar, teksturnya lebih lembut.
Dan ini juga cocok bagi Anda yang sedang berdiet.
Karena kandungan serat yang tinggi pada rumput laut ini bersifat mengenyangkan dan memperlancar metabolisme dalam tubuh.
Usaha rumahan puding ini sudah berdiri sejak tahun 2009.
Ingin menciptakan makanan sehat dengan tampilan memikat menjadi inspirasi sang pemilik.
Untuk berkreasi pada menu.
Puding.
Puding itu makanan yang sudah umum.
Jadi semua orang pada suka puding.
Tapi kita buat yang berbeda dengan tampilan yang lebih baik, dengan bahan-bahan yang sehat.
Sehingga dari anak kecil sampai orang tua pun bisa menikmati puding dengan lebih sehat.
Tumpeng puding miliknya kini dipasarkan via media sosial.
Ingin mencoba bisnis ini?
Omsetnya cukup menggiurkan, mencapai 10 juta per bulannya.